Berikutnya video paduan suara dari Jakarta Youth Choir yang digelar di dalam Masjid Istiqlal ramai dibahas di media sosial.
Sejumlah warganet mempermasalahkan beberapa personel perempuan anggota paduan suara yang tidak mengenakan jilbab.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Riza Patria yang sempat mengunggah video tersebut di akun Instagramnya.
Meminta maaf dan mengakui kurangnya pengetahuan dalam pelaksanaan paduan suara di tempat ibadah.
Video paduan suara dari Jakarta Youth Choir yang menyanyikan lagu di dalam Masjid Istiqlal ramai dibahas di media sosial.
Sejumlah warganet mempertanyakan pelaksanaan paduan suara di dalam masjid.
Hingga mempersoalkan sejumlah personel wanita anggota paduan suara yang tidak mengenakan jilbab.
Tidak ingin masalah berlarut, perwakilan Jakarta Youth Choir melalui akun Instagram resminya mengungkapkan permohonan maaf.
Sekaligus mengklarifikasi bahwa saat merekam video tersebut tidak ada suara.
Nyanyian atau iringan musik yang dilakukan di dalam Masjid Istiqlal.
Karena nyanyian tersebut telah direkam sebelumnya di studio.
Dalam kesempatan ini, kami bermaksud menyampaikan permintaan maaf atas video yang sempat kami unggah di media sosial yang bertemakan Asmaul Husna.
Video tersebut kami rekam di Masjid Istiqlal menjelang hari Lebaran.
Dan saat merekam gambar tersebut, tidak ada suara nyanyian atau iringan musik yang dilakukan.
Karena iringan musik sudah dilakukan sebelumnya di dalam studio.
Sementara itu, Pemprov DKI melalui Wakil Gubernur Ahmad Riza Patria juga sudah menyampaikan permohonan maaf.
Riza menyatakan tidak ada maksud apa pun dari pembuatan video tersebut selain untuk menyemarakan kegembiraan suasana Lebaran.
Izinkan kami atas nama Pemprov DKI Jakarta memohon maaf sebesar-besarnya kepada seluruh warga.
Khususnya umat Islam yang merasa tidak nyaman dengan keberadaan video lagu.
Lebaran, dan lagu Asmaul Husna di luar dan di dalam Masjid Istiqlal.
Ini menjadi pelajaran berharga bagi kami agar lebih berhati-hati.
Terima kasih atas saran dan masukannya kepada kami selama ini.
Perlu kami sampaikan bahwa video tersebut adalah karya Jakarta Youth Choir.
Sebuah paduan suara binaan Dinas Pemuda dan Olahraga Pemprov DKI Jakarta.
Adapun ada dua konten video yang rencananya ditayangkan pada momen Lebaran untuk memeriahkan Idul Fitri secara virtual.